Setelah menggelar pemusatan latihan selama 3 hari, pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong mulai hadir dan juga memimpin latihan.
Pelatih asal Korea Selatan ini mengeluh karena pemainnya belum lengkap.
Setelah 3 hari absen, Shin Tae-yong akhirnya datang di lapangan Tor Surabaya pada Kamis sore.
Untuk melatih langsung pemain tim nasional Indonesia guna persiapan menghadapi timnas Palestina pada laga FIFA Matchday 14 Mei mendatang.
Sintayong menargetkan dan fokus pada penguatan otot dan stamina serta teknik bermain timnya.
Namun kurangnya pemain dalam pemusatan latihan menjadi kendala, sebab dari 26 pemain yang dipanggil, baru 15 pemain yang datang berlatih.
Shin Tae-yong memaklumi jika pemain masih bermain di liga.
Namun saat ini liga-liga belum berjalan dan semestinya klub segera melepas para pemainnya.
padahal waktu cari tim segera sudah kaat karena kamera fsudanabe dan pengantin sintayong utk diperbaiki
진행하고 있는 선수들은 경기를 뛰면서 오는 것은 맞다고 생각합니다.